Ya, berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 6.347 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 678.125 kasus, pasien sembuh bertambah 5.838 orang, hingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 552.722 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 81,5%. Kasus kematian di tanah air bertambah 172 orang hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 20.257 jiwa.
Informasi berikutnya, perjuangan tenaga
Medis dalam melawan virus corona belum berakhir. Mereka yang berada di garda terdepan harus rela mengorbankan waktu, pikiran, tenaga, dan nyawa demi menyelamatkan ribuan pasien COVID-19.
Berikut kisah seorang dokter spesialis penyakit dalam di RSUP Persahabatan dalam perjuangannya melawan COVID-19.
Virus corona masih menjangkiti masyarakat Indonesia.
Namun, tak sedikit orang berhasil sembuh dari infeksi virus ini.
Di balik kesembuhan itu, ada sosok yang terus berjibaku dengan ganasnya virus.
Mereka tak pernah menyerah membantu kesembuhan para pasien.

Salah satunya adalah Dr. Ade Putri Tanesa Idayu.
Ia telah berjuang merawat pasien COVID-19 di Rumah Sakit Umum Pusat Persahabatan Rawamangun, Jakarta Timur selama hampir satu tahun.
Ade Putri, atau yang akrab dipanggil Adep, adalah dokter spesialis penyakit dalam yang sehari-hari bertugas di ruang isolasi.

Adep menghabiskan waktu rata-rata 2 jam untuk mengobservasi dan memantau para pasien.
Ia pun sudah terbiasa beraktivitas menggunakan pakaian khasmat.
penjahatnya adalah meratu dan aranguthi
tidak selesai dengan kendaraan untuk mene turkman

pertempuran pameran melengkar
dengan juga p ustedes
Biasa yang harus.
Yang belum ada vaksinnya.
Pertama kali mendengar soal virus COVID-19 pada Desember 2019.
Adep tak mengira virus COVID-19 akan sampai ke Indonesia.
Bahkan menjadi pandemi.
Tapi itulah yang harus dihadapi oleh Adep setiap harinya.
Ia tak mau mengeluh dengan kondisi yang harus dihadapinya.
Ia selalu ingat tujuannya menjadi seorang dokter.
Karena ingin menolong dan bisa bermanfaat bagi masyarakat.
Sebagai manusia biasa, Adep pun tak luput dari rasa khawatir.
Pada awal pandemi, Adep masih memberikan ASI eksklusif pada putra bungsunya.
Jelas khawatir ya, khawatir sekali.
Apalagi waktu rumah sakit, saya bekerja Rumah Sakit Umum Pusat Persada.
Persahabatan menjadi pusat rujukan COVID ini.
Yang saya khawatirkan selain saya sendiri bisa terinfeksi adalah.
Saya punya dua balita di rumah.
Dan yang kebetulan yang terakhir itu yang kecil masih menyusui, masih ASI.
Itu kekhawatiran saya.
Waktu Maret awal-awal COVID.
Saya masih memerah ASI itu masih banyak ya.
Mungkin rasa stres, rasa khawatir itu akhirnya.
Hasil perahan tuh jadi berkurang drastis gitu.
Itu yang saya sangat khawatirkan sebenarnya itu.
Memikirkan kedua anak saya dan juga kedua orang tua saya yang punya komorbid.
Duka dirasakan Adep ketika kedua orang tuanya terinfeksi COVID-19 dengan gejala.
Selama 3 minggu, orang tua Adep diisolasi di RSUP Persahabatan.
Dan Adep sendiri yang merawat orang tuanya.
Yang paling menjadi duka saya ya sebenarnya adalah saat kedua orang tua saya ternyata positif.
Positif COVID dan gejalanya berat.
Terutama ibu saya.
Waktu itu beliau dirawat sekitar 3 minggu.
Alhamdulillah saya punya teman-teman, sahabat-sahabat dokter di sini yang
Sangat perhatian lah dengan kedua orang tua saya gitu.
Dan mereka yang merawat.
Di sana saya sudah tidak bisa berpikir gitu karena udah benar-benar khawatir banget.
Dan kondisinya juga buruk.
Sampai saya sempat berpikir.
Mungkin ini kesempatan terakhir saya merawat beliau gitu.
Setelah sekitar 3 minggu akhirnya diperbolehkan pulang.
Lanjut isolasi di rumah dan alhamdulillah sekarang walaupun masih sedikit lemas tapi sudah.
Syukurnya, kedua orang tua Adep.
Dan bisa kembali beraktivitas seperti biasa.
Adep, Junaidah, sudah merasakan bagaimana rasanya terinfeksi COVID-19. Namun,

Sareng.
Orang tua mah pasti khawatir. Tapi kita dia sebagai tugas dokter, ya udahlah terserah Allah lah ya.
Maksudnya dia usaha untuk ngobatin orang, khawatir mah adalah namanya orang tua ya. Khawatir saya.
Malah tolongin dek. Saya malah ngusulin begitu sama anak saya. Maksudnya supaya dia benar-benar.
Merawat pasien, enggak ada pengen jangan Pak, ini enggak, saya justru ngasih support.
Sama dia. Sadar profesinya berpotensi tertular COVID-19, Adep dan suaminya sangat ketat menerapkan.
Protokol kesehatan di rumahnya. Salah satunya dengan membatasi jumlah kunjungan tamu.
Yang datang ke rumahnya. Salah satu kekhawatiran sih jelas keselamatan dan kesehatan istri saya ya.
Pastinya resiko untuk kontak dengan pasien COVID dan resiko terpapar pasti kan tinggi sekali.
Salah satu yang dikhawatirkan juga nanti akan bisa.

kekasihannya juga nanti akan bisa menularkan orang orang di rumah dari dulu saya tahu passion

Itu seperti apa, jadi saya selalu mendukung apa pun yang istri saya lakukan.
Komitmen saya dan istri jelas menerapkan protokol kesehatan yang cukup ketat ya di rumah.
Termasuk orang-orang yang akan datang ke rumah.
Atau siapa pun yang mau masuk rumah.
Kita selalu menerapkan protokol kesehatan dengan ketat.
Adep berpesan agar masyarakat tetap patuh terhadap protokol kesehatan.
Kuncinya ada pada penerapan 3M.
Serta menjaga daya tahan tubuh dengan pola hidup sehat.